Cerita dalam bahasa
Taro yang pemalas.
Dahulu kala di suatu tempat di Jepang.
Hiduplah Taro, seorang anak lelaki yang bisa kau sebut sebagai anak paling malas yang pernah ada di bumi.
Sepanjang hari, Taro hanya berbaring di peron di depan gubuk kecilnya.
Dan tidak melakukan apa-apa selain mengobrol dengan orang-orang yang lewat.
Taro sangat memesona dengan kata-katanya.
Sehingga meskipun yang dia lakukan hanyalah berbaring dan berbicara.
Orang-orang memikirkannya dengan sangat baik.
Tidak ada yang tahu dari mana asal Taro.
Seorang petani telah menemukannya saat bayi dan akan mengadopsi Taro untuk menjadi anaknya.
Tetapi Taro terlalu malas untuk petani itu.
Dia tidak mungkin mentolerir memiliki anak yang malas.
Jadi petani itu membiarkan dia memiliki gubuk kecil ini.
Dan tinggal di sana sendirian.
Terpesona oleh kata-katanya yang menyenangkan.
Para penduduk desa sangat ingin menyenangkan Taro.
Sehingga mereka akan membawakannya makanan dan merawat gubuknya.
Seolah-olah Taro sedang membantu mereka dengan menerima bantuan mereka.
Suatu hari, Nyonya Chin Huan meninggalkan beberapa pangsit untuk Taro.
Makanlah pangsit ini selagi segar dan panas, Taro.
Kalau aku tidak memiliki tamu hari ini.
Aku akan memberi makan untukmu sendiri.
Aku sangat menyesal.
Tapi ambillah bagian di dalamnya.
Dengan yang lain, perutkulah yang menikmati makanan mereka.
Tapi bersamamu itu adalah jiwaku.
Pangsitmu adalah yang paling enak di seluruh Jepang, Nyonya Chin Huan.
Kau pintar sekali.
Taro.
taro mencoba memakan pangsitnya
Taro mencoba memakan pangsit.
Itu bahkan saat dia sedang berbaring dan pangsit jatuh ke tanah.
Sekarang Yang Mulia Pemalas Tuan Taro.
Tidak mau repot-repot untuk benar-benar bangkit dan mengambil pangsit yang jatuh itu.
Jadi dia membiarkan pangsit itu di tanah sambil menunggu seseorang yang lewat untuk mengambilnya.
Beberapa jam berlalu dan tidak ada yang berjalan lewat.
Karena saat itu musim panas dan matahari sangat terik.
Akhirnya, seorang bangsawan yang sebenarnya adalah gubernur provinsi itu melewati gubuk Taro.
Selamat siang, Yang Mulia.
Apa kau mengenalku, anak muda?
Yang mulia, seorang pria dari bangsawan agung dengan karavan pengendara dan pengawal pasti punya jabatan yang sangat tinggi.
Hahaha, aku terkesan dengan pesonamu dan kebetulan aku adalah gubernur provinsi ini.
Yang mulia, maukah kau berbaik hati meminta salah satu anak buahmu untuk mengambilkan pangsit itu untukku?
Dan mengapa kau tidak mengambilnya sendiri? Apa kau punya penyakit?
Oh tidak, Tuan, tetapi bagi seseorang yang berbaring senyaman diriku, kau pasti menyadari.

Betapa repotnya jika aku harus bangun. Ditambah kau dan anak buahmu harus melewati itu.
Tapi apakah waktu kita tidak sepenting milikmu, anak muda?
Mengapa kami harus berhenti melakukan sesuatu untukmu yang dapat kau lakukan dengan sangat baik untuk dirimu sendiri?
Lihat, kau adalah anak muda yang menawan. Mulailah berbisnis. Aku akan membantumu.
Apa yang aku sangat butuhkan sehingga aku harus mengambil resiko bisnis?
Kau baik sekali, Yang Mulia, tetapi bisnis bukan untukku, Yang Mulia.
Datang dan bekerja untukku. Lihat dunia.
Dunia adalah langit dan burung dan sungai dan pepohonan. Aku dapat melihat mereka dengan sangat baik dari sini, Yang Mulia.
Terima kasih atas semua kasih sayangmu.
Tapi aku jamin aku lebih bahagia.
Jika aku seperti ini.
Bagaimana kalau kau bangun untuk melakukan sesuatu untuk membuat orang lain bahagia?
Ah, yang mulia, kau harus melihat sendiri betapa bahagianya orang-orang datang kepadaku dan berbicara denganku.
Dan yang mulia juga sekarang sedang tersenyum.
Tidak ada yang bisa menunjukkan kepada pria apa yang tidak ingin dia lihat.
Dan gubernur pun pergi.
Di sisi lain, Taro merasa dirinya sangat penting dan juga hebat.
Dan memberitahu semua orang bahwa bahkan gubernur telah berhenti untuk mengobrol dengannya dan menawarkan pekerjaan kepadanya.
Orang-orang mulai mengelilinginya dan semakin melayaninya.
Suatu hari, seorang nelayan melewati rumahnya.
Taro sangat ingin makan ikan hari itu, jadi Taro memintanya.
Hei, tuan nelayan.
Tampaknya kau memiliki tangkapan yang bagus.
Mereka ini ikan. Mereka akan terjebak dalam jaring siapa pun.
Maukah kau memasak satu untukku malam ini?
Aku dengar kau memiliki keahlian khusus dalam memasak ikan.
Taro, daripada berbaring di sini sepanjang hari, kenapa kau tidak ikut denganku besok?
Aku akan mengajarimu cara memancing dan cara memasaknya.
Aku tidak akan menyayangkan apa pun dari tangkapanku.
Bangun dan pelajari sesuatu, Taro.
Dunia jauh lebih besar dari tempatmu berbaring sepanjang hari.
Dunia adalah langit dan burung dan sungai dan pepohonan.
Aku dapat melihat mereka dengan sangat baik dari sini. Terima kasih.
Taro, kau seperti dua katak Osa dan Kyo.
Izinkan aku menceritakan sebuah kisah.
Dahulu kala hiduplah dua katak di negeri kita di Jepang.
Osa tinggal di sepanjang garis pantai di selokan dekat kota Osaka.
Dan Kyo tinggal di sungai yang mengalir melalui kota Kyoto.
Keduanya ingin melihat dunia.
Aku ingin melihat dunia ini, melihat keajaiban yang dimiliki dunia.
Aku ingin tahu apa yang ada di balik pegunungan itu.
Bagaimana kalau ada sesuatu yang tidak pernah kita impikan ada?
Lalu suatu hari kedua katak kecil itu berangkat dari rumah masing-masing.
Osa dari parit dan Kio dari sungai.
Mereka melompat melintasi hutan dan akhirnya tiba di gunung yang memisahkan Osaka dari Kyoto.
Keduanya mendaki gunung dari sisi masing-masing.
Dan bisa dibayangkan betapa terkejutnya setiap katak.
Ketika tiba di puncak untuk melihat katak kecil lain tepat di depannya.
Kau pergi juga?
Kau pergi juga.
Tapi kau harus mengakui, itu melelahkan.
Lihatlah kakiku, semuanya sakit dan terluka.
Kau pikir semua perjalanan ini sepadan? Bukankah dunia hanya pasir dan pantai?
Aku tidak tahu. Maksudku, apakah dunia itu hanya sungai dan pepohonan?
Tunggu dulu, apa itu pantai?
Oh, pantai itu banyak air.
Mungkin. Bisakah kita katak kecil melihat dunia dari atas sini?
Kau tahu, mungkin kalau kita berdiri dengan kaki kita dan meregangkannya, maksudku benar-benar meregang.
Kemudian kau akan melihat kota.
Aku bebek.
Dan aku akan dapat melihat kotamu di sini dari gunung.
Kemudian aku akan bisa melihat apakah pantaimu itu seperti sungaiku.
Dan aku dapat melihat apakah sungaimu seperti pantaiku.
Jadi kedua katak itu menggeliat, benar-benar menggeliat untuk melihat apa yang ada di baliknya.
Untuk melihat harta apa yang ada di dunia.
Osa menghadap Kyoto dan Kyo menghadap Osaka.
Tetapi mereka lupa bahwa mereka adalah katak.
Dan katak memiliki mata di belakang kepala mereka.
Jadi ketika mereka benar-benar meregangkan dan mengangkat hidung mereka ke langit.
Mata mereka melihat ke belakang.
Dan masing-masing hanya melihat kota mereka sendiri.
Sungaimu terlihat seperti lautku.
Dan lautmu terlihat seperti sungaiku.
Dan dengan demikian mereka kehilangan semua harta dunia.
Apakah kau juga memiliki mata di belakang kepalamu, Taro?
Malam itu, Taro tidak bisa tidur.
Dia tidak biasa diolok-olok.
Dan ketika dia memikirkan apa yang dikatakan gubernur dan nelayan.
Taro tahu bahwa mereka itu benar.
Lalu Taro memutuskan bahwa dia tidak akan pernah lagi dijadikan bahan lelucon.
Lalu dia mengemasi beberapa barang miliknya dan pergi menemui gubernur.
Tetapi karena Taro tidak pernah benar-benar belajar apa pun.
Dia diangkat menjadi asisten tukang kebun kerajaan.
Ketika Taro benar-benar mulai bekerja.
Dia menyadari kalau dia menyukainya.
Butir-butir keringat di keningnya.
Membasuh wajah dan tangannya dengan air dingin.
Setelah seharian bekerja keras.
Kegembiraan bekerja dengan baik.
Kegembiraan mempelajari hal-hal baru setiap hari.
Hal-hal kecil yang dapat ia lakukan untuk bunganya.
Dengan menghilangkan gulma, menyiraminya.
Melindunginya dari serangga.
Untuk pertama kalinya, Taro merasa dirinya berguna.
Dan dibutuhkan di dunia ini.
Dan perasaan itu ajaib.
Dia bekerja dengan dedikasi dan ketulusan sedemikian rupa.
Sehingga tukang kebun kerajaan senang dengannya.
Dan bahkan pangeran memperhatikannya.
Dia adalah Taro, murid terbaikku, Baginda.
Dia tidak hanya merawat tanaman dan juga bunga.
Dia mencintai mereka dengan sepenuh hati.
Dan itu benar.
Kata-kata menawan yang digunakan Taro.
Untuk menyenangkan orang-orang yang menjaganya.
Kini mengalir keluar dari Taro sebagai puisi.
Yang dia nyanyikan ke langit, bintang, dan jiwanya sendiri.
Yang berkembang menjadi sukacita dengan kecantikanmu.
Setiap malam setelah matahari terbenam.
Dan tidak ada lagi yang bisa dilakukan di taman.
Taro duduk membacakan puisinya.
Semua orang di istana berkumpul di sekelilingnya.
Untuk mendengarkan dia bernyanyi.
Itu pemikiran yang hebat.
Aku ingin tahu dari mana asalnya.
Siapa orang tuamu?
Lalu pangeran memerintahkan penyelidikan.
Dikan dan diketahui bahwa Taro adalah putra pangeran sendiri.
Yang telah diculik dari taman itu ketika dia masih bayi.
Taro sekarang adalah putra pangeran.
Dan dia memiliki banyak pelayan untuk melayaninya.
Tetapi Taro tidak hanya melakukan pekerjaannya sendiri.
Tanpa lelah bekerja untuk kesejahteraan kerajaannya.
Dia tidak pernah membiarkan dirinya menjadi malas lagi.
Seperti yang dia katakan di salah satu puisinya.
Dari semua kebahagiaan di dunia.
Yang terbesar adalah mengetahui kebahagiaan itu mengalir kepada orang lain.
Dari semua hal yang kau pilih.
Kemalasan adalah jebakan.
Tetapi ketika kita memecahkannya dengan luas.
Dunia indah terbuka di hadapan kita.
Dan kita menemukan kebahagiaan seperti yang Taro lakukan.